Ini akan melakukan proses penyelidikan.
Tentu ada mekanisme dari pemadaman, pendinginan, kemudian ada health and safety in front.
Yang nanti bersama dari Pertamina clear, lalu tim laboratorium forensik.
Inafis akan turun untuk melakukan pendalaman secara saintifik.